Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa Ervan Adinugraha, Direktur PT Paramount Enterprise International.
Senin pagi, Ervan Adi Nugraha diperiksa sebagai saksi kasus suap pendaftaran peninjauan kembali di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Direktur PT Paramount Enterprise International Ervan Adi Nugraha mendatangi gedung KPK Senin pagi.
Ervan langsung masuk ke dalam gedung tanpa memberikan keterangan kepada media.
KPK memeriksa Ervan sebagai saksi untuk tersangka Dodi Arianto Supeno dalam kasus suap di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Selain Ervan, KPK juga memeriksa tiga saksi lainnya, Paul Montolalu, Indri, dan Nini Prayitno Nathan dari pihak swasta.
KPK telah menetapkan dua tersangka dalam kasus dugaan suap pendaftaran PK di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yaitu Edi Nasution, Sekretaris PN Jakarta Pusat, dan Dodi Arianto Supeno, Direktur PT Kreasi Dunia Keluarga.